Ini yang bikin cita rasa soto Jakarta Bang Madunya paling istimewa.
Itu kan masalah seperti itu sebenarnya masalah di perhubungan darat juga ya.